Terus gue bawa masuk mobil gue deh.
Tadinya gue mau bawa lo ke dokter.
Gara-gara masakan kampung kayak gitu.
Satu rumah jadi sakit semuanya.
You mau kasih saya racun juga lagi.
Pasti Tante Safira juga pusing sekarang.
Karena Era kan lagi sakit.
Mau pusing mau kagak.
Tapi gua kagak demen sama caranya.
Selama ini udah main macem-macem deh sama gua.
Eh, ngapain juga?
Dia harusnya kalau anaknya sakit.
Ngapain juga ngejogrok di sini?
Glenn kan udah pacaran sama Era.
Kan orang lain.
Lapar ya makan aja lah.
Aku gak kuat.
Tolong suapin aku ya.
Glenn, perut aku perih.
Makasih ya, Glenn.
Gak nyangka kamu tuh perhatian banget sama aku.
Kamu sampai mau nungguin aku di sini.
Nih, makan yang banyak nih.
Biar cepet sembuh ya.
Sorry.
Oh, ya.
Apa-apa.
Udah deh.

Akhirnya lo berhasil juga.
Eh, tau gak sih?
Ternyata emang lebih ampuh tuh.
Laura tuh kalau dibaik-baikin deh daripada dijahatin.
Lu terima kasih dulu dong sama gue.
Iya, tapi orang yang suruh nabrak gue tuh kebablasan.
Gue kan tadi pengennya cuma kesenggol doang.
Buat alasan masuk rumah sakit.
Oh, ini malah jadi luka-luka kayak gini nih. Nih.
Sakit tau gak sih?
Tahan, Lucky, tahan. Lu harus kuat.
Akhirnya Era bisa dapetin Glenn.
Tapi kalau gue, gimana cara dapetin Lucky?
Ini kesempatan gue biar Lucky punya utang budi ke gue.
Iya, ada apa?
Enggak, gue cuma kasih tahu aja.
Kalau gue lagi sama Lucky dan kita berdua mau pergi makan di kafe taman.
Kalau lo nggak percaya, lo tinggal datang aja ntar sore.
Kok gue bisa di sini?
Iya, tadi itu lo pingsan di jalan. Terus gue bawa masuk mobil gue deh.
Tadinya gue mau bawa lo ke dokter.
Enggak usah.
Lo lapar ya? Kita makan dulu ya.
Nggak apa-apa kok, gue masih bisa tahan. Udah, turunin aja gue di sini.
Ki, gue tuh tulus bantuin lo sebagai teman. Gue gak niat apa-apa kok.
Lo mau kan nerima bantuan gue?
Nah, sekarang kamu boleh makan.
Ini semua gue pesenin buat lo.

Kalau sampai Opi benar lihat gue sama Lucky, dia pasti bakalan marah.
Dan Lucky jadi milik gue.
Lucky lebih milih untuk pergi sama Sisi dibanding sama aku.
Kenapa? Kok senyum kayak gitu?
Oh enggak, tadi pelayan di sana juga ikut ketawa.
Hah? Tahu kenapa?
Ya karena sendawa lo lah.
Wah, masa sih? Mm-mm.
Oh ya? Jadi kamu udah boleh pulang, sayang?
Apa? Diantar sama Glenn?
Aduh, anak itu baik banget ya.
Oke deh sayang ya. Bye.
Tante, Era udah boleh balik ya?
Iya, udah boleh pulang.
Dan nanti dia diantar sama Glenn.
Kamu beresin tuh kamarnya dia, saya nggak mau dia pulang kamarnya berantakan.
Iya, Tante.
Pasti kamar Era aku beresin.
Ngapain kamu masih di situ? Cepat!
Pasti Era senang balik lagi ke rumah.
Jakarta kebanjiran. He he.
Di Bogor angin ngamuk.
Masya Allah, waduh.
Apaan lagi sih nih? Punya mata nggak?
Stupid banget jadi orang.
Aur-auran, ntar gue beresin.
Masih ngejawab juga lagi.
Lihat tuh semua lantai jadi kotor begini.
Dasar orang kampung nggak bisa kerja kamu.
Ya emang kotor, makanya gue pel.
Mami ngapain sih marah-marahin Tante Omas?
Kasian kan dia?
Kali aja dia tuh udah kecapean, Mi.
kurang ajarin aku
Ajar banget kamu jadi malah bela-belain dia.
Mi, Mami kenapa sih selalu aja kasar sama Tante Omas?
Ya, kalau misalnya mami lihat lantainya masih basah.
Mami harus tolongin dong, bukannya malah dimarahin.
Era, kamu udah balik ya udah.
Kamu istirahat aja dulu di kamar ya.
Glenn, anterin aku ke kamar ya.

Makasih ya.
Tadi kamu udah ngebelainnya.
Ya ampun, Ra. Itu tuh gak seberapa kali sama kebaikan lo ke gue.
Lagian nyak lo kan sama aja nyak gue juga.
Mama memang masih belum bisa berubah.
Aku bikinin bubur buat kamu ya.
Kok kaki gue jadi sakit ya?
Banyak gaya lu.
Yang bener dong.
Ternyata Lucky lebih milih.